Elo, elo, entis, dari tadi kenapa kamu teh diem aja?
Nggak kenapa kenapa, Pak.
Kamu teh marah ya, Bapak beli sendal ini.
Kenapa tuh dari tadi pulang diem aja terus nggak ngomong-ngomong?
Pak, kalau mau beli sendal teh jangan yang mahal atuh, Pak.
Tuh kan benar.
Ikannya pada ke mana ya, Rod?
Jangan-jangan bener, Im.
Bener apaan lu?
Jangan-jangan bener ikannya pada puasa.
Ya Allah, ya Allah.
Apa ta ya? Ya.
Lagian lu tidur mulu, kan gue bilang kalau mau tidur sono di kontrakan lu.
Lalu ngomel mulu.
Gue bukannya ngomel, gue kagak betah ngeliat lu tidur mulu.
Tidurnya orang puasa itu sama dengan ibadah.
Gue tahu kalau itu.
Cuman kan lu lagi kerja.
Kerja juga ibadah.
Gak semua yang lo tahu gue juga tahu, Jack.
Lu mancing diangkat-angkat terus.
Yuk, pulang aja.
Tapi kita belum dapat ikan.
Lu mau nungguin sampai maghrib?
Ya udah, pulang aja yuk.
Saya juga ojek, Bang.
Mbak, satu-satu aja.
Lu ntar malam terawih kagak?
Lah pakai nanya, emang lu kagak mau taraweh?
Lu ngapain aja ke gua lagi?
Nitip taruhin sejadah di sebelah lo.
Supaya nggak ada nepatin.
Semalam sampai gak sahur.
Sama, saya juga nggak sahur.
Banyak gak ngantuk?
Berarti tadi di kantor tidur?
Enggak lah, kan kerja.
Kerja juga ibadah, Bang.
Jadi ngantuknya ditahan.
jadi ngantuknya ditahan
Kalau tahu ngantuknya ditahan, Bang.
Biar ngojeknya dapat ibadah.
Gua kagak tahu, Rod.
Gue juga kagak tahu.
Lu kan ada si Uyuy.
Gue nggak tahu si Uyi masak apa buat buka puasa.
Kan rumah lu.
Kok lewat situ?
Gue mau ke warung dulu, Rod.
Cari makanan buat buka puasa.

lo mau ke warung dulu

lo mau ke warung dulu
lo mau ke warung dulu
lo mau ke warung dulu

lo mau ke warung dulu
lo mau ke warung dulu

lo mau ke warung dulu

Mudah-mudahan banyak yang beli ya, Mak. Amin.
Kalau banyak yang beli.
Kan bisa nyambung terus dagangannya.
Saya bisa bantuin emak terus, betul?
Mbak Yanti sih enak abis masak terus pulang.
Tati, kagak boleh ngomong begitu.
Ya udah deh, Mak. Saya pamit duluan ya, Mak.
Eh, udah bawa makanan buat buka puasa?
Nih udah, Mak.
Lu dagang, Mai?
Tati nih yang dagang, Be.
Buat beli makanan buka puasa.
Kan Papa udah sisain bubur kacang hijau buat buka puasa.
Bobi mau beli kolak, Pak.
Beli 3 bungkus.
Bobby mau satu aja, Pak.
sisain ya buat papa
Oh, oke, Pak. Sisain.
Mau makan bubur kacang hijau aja.
Papa juga pengen makan kolak.
Gue seneng, Mai, lu dagang.
Emang kenapa, Be?
Jadi gua kagak susah buat cari makanan buat buka puasa.
Mantu gua ke Jawa.
Gue jadi susah buat makan.
Mau buat buka puasa sama.
Sahur udah beli gua. Seperti itu. Iya, Mai.
Elo elo entis, dari tadi kenapa kamu teh diem aja? Nggak kenapa-kenapa, Pak. Kamu.
Teh marah ya Bapak beli sendal ini? Enggak. Kenapa tuh dari tadi pulang diem aja terus nggak ngomong-ngomong?
Pak, kalau mau beli sendal teh jangan yang mahal atuh, Pak. Tuh kan benar. Bener apa? Kamu.
Marah, Bapak beli senar ini kan? Entis nggak marah, Pak. Entis cuman bilang kalau Bapak mau.
Beli sendal jangan yang mahal. Kalau lu kagak keberatan, Mai, gue bakal kemari setiap sore.
Mau ngapain be? Ya, mau beli makanan buat buka puasa. Oh, kirain mau ngapain? Lah, emang lo kira mau ngapain?
Mak, tadi ke belakang dulu sebentar ya. Be, maaf, saya tinggal dagang dulu ya. Iya dah, Mak.
Gua pamit ya. Oh ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya, Be. Iya.
Mau ketemu Mbak Laras. Mau ngapain ketemu Laras? Mau tahu aja. Emang gue mau tahu. Udah, nggak jadi. Pulang aja.
Pas abang pulangnya. Itu timun suri mau diapain? Dikupas, Bang, buat bikin es.
Lalu masa ngupas timun suri aja mesti nunggu abang?
Jadi lo kagak mau bantuin ngupas timun suri?
Tat, jaga ini dagangan.
Emang Mak mau ke mana?
Mak belum sholat asar.

Si Mas Pur teh kenapa, Tis?
Pur, ada Neng Ani di kontrakan kamu.
Lu sama aja kayak ojak.
gak boleh liat orang gini
Orang tenang lagi tidur.
Lagian kamu masih tidur aja.
Ini udah sore, Pur.
Udah mau ke maghrib.
Mandi, nyiapin makanan buat buka puasa.
Ini udah mau buka.
Gue belum beli makan, Tis, buat buka.
Kenapa lu nggak bangunin gue dari tadi?
Jangan tidur terus.
Mbak Laras. Bobby. Dari mana? Beli kolak. Oh, di warungnya.
Cuma ngobrol aja. Cuma beli kolak doang kan?
Udah beli makanan apa?
Gua habis nyobain dagangannya si Mae nih.
Lu beli aja dah.
Tis, mau beli nggak?
Yaudah, gua pulang ya.
Tis, kenapa kamu teh nggak beli makanan buat buka puasa di
Kita kan udah beli pecel lele, Pak.
Emangnya masih kurang?
Berangkat.
Lu mau beli kolak?
Lu balik lagi, Neng.
Iya, udah gede masih diantar.
kamu di sini er
Eh, Mot. Ingat puasa.
Tis, bener kamu teh gak marah sama bapak?
Ulu, ulu, kenapa tuh dari tadi cemerut aja terus?
Tis, kalau udah pulang jalan-jalan, jangan sedih atuh.
Entis mah gak sedih, Pak. Entis mah cuma bingung.
Pak, tadinya teh Entis mau beli kemeja, Pak. Malah nggak jadi.
Tapi bapak yang niatnya cuma nganter malah beli baju sama sendal kulit.
Ulu ulu entis, itu mah sudah jadi rezeki bapak tuh. Wow.